3 tiap Jumat eksklusif di GTV. Ki.
Kamu jangan sedih dong, Ki.
Sekarang kita harus berpasrah kepada Allah.
Dan sekarang kamu nggak boleh mikir yang enggak-enggak, Ki.
Lu ngeliat nggak sih?
Non Zaira tuh udah baik banget sama lo.
Iya, dari tadi juga Mama nyari taksi.
Saya bantu? Kami lagi nunggu taksi.
Ini suami saya.
Udah 5 tahun kena stroke.
Kami baru aja selesai.
Check up, biasalah terapi.
Maaf Tante, bukan maksud saya untuk ikut campur.
Tapi kelihatannya tante sama Mbak sedang butuh bantuan.
Dari tadi kita emang lagi cari kendaraan.
Tapi susah banget ya di sini.
Kamu sih bukan tadi bawa mobil, repot kan jadinya nih.
Kok nyalahin aku sih?
Itu ada yang mau nyewa tuh.
Ya, tunggu sana ya.
Memang kalau nyari taksi di daerah sini susah.
Biasanya udah jadi pesanan orang.
Kalau mau cepat dan praktis.
Kenapa mesti naik angkot sih?
Pak, pak, pak.
Dek, kayaknya di sini aja.
Soalnya sudah mau dekat.
Biar kami lanjutkan jalan kaki, ya.
Ini kan masih jauh.
Kamu tuh bawel banget.
Kamu mau nanti dia tahu tempat kita?
Tante mau turun di sini bener?
Iya, udah deket banget kok rumahnya, tinggal jalan kaki.
Terima kasih banget ya.
Tante. Nanti kalau Tante ngasih, saya nggak tulus dong nolong.
Aneh sekali anak muda ini.
Atau memang baik beneran?
Kok dikasih uang gak mau?
Ya sudahlah.
Ya sudah kalau begitu.
Terima kasih banyak ya.
Bisa tolong bantu turunkan suami Tante?
Hari gini masih aja percaya sama orang baik.
Dompet mereka gua ambil juga mereka nggak nyadar.
Biar tahu rasa.
Lihat dompet Mama nggak sih?
Mama udah cari ke mana-mana tapi nggak ada.
Loh, Mama juga lagi cari dompet.
Aku juga lagi cari dompet aku, mah.
Dompet aku nggak ada di tas.
Kok bisa begitu sih?
Jangan-jangan dompet kita diambil sama orang yang udah nolongin kita tadi siang.
Gak mungkin deh.
Mukanya polos banget.
Enggak lah, nggak mungkin dia mengambil dompet kita.
Kita pasti udah jatuh dompetnya, tapi kita nggak sadar nih.
Ke mana dong ya, Mah?

kamu plastik barang kalauls inspirasi lu loho
Gak boleh masuk.
Sus, emang benar?
Pasien yang namanya Amira lagi koma.
Iya benar, Mas. Tapi saat ini pasien nggak boleh dijenguk dulu.
Ya Allah, Amira koma.
Ini nggak mungkin.
Amira nggak mungkin koma.
Ini Ki, kamu minum dulu.
Kamu jangan sedih dong, Ki.
Sekarang kita harus berpasrah kepada Allah.
Dan sekarang kamu nggak boleh mikir yang enggak-enggak, Ki.
Lu ngeliat gak sih?
nona zahra tuh udah baik banget sama aku
Lu kenapa diem aja?
Lu gak punya mulut?
Lo tuh siapa sih?
Lu gak usah atur-atur gue deh.
Lo atur aja sendiri hidup lo.
Gue udah pusing.
Itu sombong banget ya.
Kiki, udah dong, Ki.
Aku gak mau kalau kalian berantem kayak gini.
Sekarang tuh kita harusnya mikirin Amira.
Bukan mikirin yang kayak gini.
Kalian masih di sini?
Amira sudah sadar dari komanya.
Dan sekarang keadaannya stabil.
Kamu. Tapi syukurlah sekarang.
Kamu sudah sadar, kita semua sangat
Kamu juga ikut, Man?
Aduh, di sini panas banget ya.
Nyesel tau nggak nungguin kamu di sini.
Udah lama-lama nunggu, buang-buang waktu.
Ternyata banyak juga yang nungguin.